Ketika ada bunyi-bunyian telolet, mereka mengejar.
Mengejar bus itu.
Sehingga bisa membahayakan diri sendiri maupun orang lain.
Makanya kami datang kemari untuk memberikan himbauan maupun larangan kepada masyarakat untuk tidak melakukan hal itu.
Kalau untuk bus yang melanggar apa ada tindakan ini?
Jadi kita kepada awak bis juga kita memberikan himbauan-himbauan untuk tidak membunyikan.
Karena di sini.
Cukup rame, masyarakat cukup padat.
Kita sudah memberikan dukungan.
Dan alhamdulillah sekarang ini sudah sangat turun drastis untuk bunyi-bunyiannya.